Akibatnya 4 ruang kelas tersebut tidak bisa lagi digunakan dan aktivitas belajar mengajar dihentikan sementara.
Selain akibat hujan, ambruknya atap ruang kelas ini juga diakibatkan oleh bangunan yang sudah mulai rusak.
Pihak sekolah mengatakan sudah beberapa kali mengajukan perbaikan kepada Dinas Pendidikan setempat, namun sampai saat ini belum ada tanggapan.

pihak sekolah mengatakan sudah beberapa kali mengajukan perbaikan kepada dinas pendidikan setempat namun sampai saat ini belum ada tanggapan